Pemerintah Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta melakukan antisipasi terkait adanya laporan 12 orang dirawat dan satu di antaranya meninggal dunia karena diduga terpapar wabah antraks.
Kejadian itu bermula ketika ada temuan hewan sapi yang mati secara mendadak.
Dinas Kesehatan dan Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Gunung Kidul melakukan antisipasi dan memberikan antibiotik ke 540 orang dari dua dusun.
Yaitu Dusun Ngerejek Wetan dan Dusun Ngerejek Kulon, Desa Gobang, Kecamatan Ponjong.
Pemerintah setempat juga memberikan disinfektan ke daerah yang rawan.
Pemantauan tersebut akan terus dilakukan selama 102 hari ke depan untuk mengetahui perkembangannya.
Dinas Kesehatan Gunung Kidul sampai saat ini sudah mengambil sekitar 41 sampel darah untuk diuji ke laboratorium di Bogor.
Meski masih dalam taraf suspek, tim gabungan dari lintas sektor membentuk tim One Health guna melakukan penanganan yang dilakukan seperti sudah positif terpapar antraks.
Kami masih menelusur di Kecamatan Ponjong.
Dengan tidak menutup kemungkinan apakah ada terjadi di luar, maka kami mengirim surat kepada seluruh puskesmas, seluruh rumah sakit, seluruh klinik swasta.
Berupa surat edaran, intinya tentang kewaspadaan antraks.
Sehingga mereka juga siap kalau ada temuan-temuan yang arahnya misalnya.
Gejala antraks sendiri diketahui menular melalui kulit, melalui saluran pernapasan, dan melalui saluran pencernaan.
Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Gunung Kidul juga telah mengimbau masyarakat supaya tetap tenang dan tidak khawatir terhadap penyebaran penyakit tersebut.
Yang sudah kita lakukan, satu, pemberian disinfektan dengan formalin.
Ini terutama di tempat-tempat kejadian.
Sudah kita lakukan.
Yang kedua, sudah kita lakukan pemberian antibiotik.
Dengan penyuntikan tentu, dengan penyuntikan antibiotik sudah kita berikan.
Untuk antisipasi, pemerintah Kabupaten Gunung Kidul mengimbau masyarakat untuk menerapkan pola hidup sehat.
Seperti mencuci tangan dan kaki setelah berinteraksi dengan hewan.
Apabila menemukan hewan ternak mati mendadak, diharapkan segera melapor kepada petugas.